Partai politik mulai memunculkan nama-nama tokoh yang berpotensi maju di Pilkada Jakarta.
Ketua Harian DPP Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad baru-baru ini mengunggah foto Budiastrio Djiwandono.
Atau Budi Djiwandono, keponakan dari Prabowo Subianto bersama Kaesang Pangarep, anak bungsu Presiden Jokowi.
Sebagai bakal calon pemimpin Jakarta 2024.
Di media sosialnya, Dasco Ahmad menulis Budi Satrio Djiwandono dan Kaesang Pangarep for Jakarta 20.
Di foto ini juga tertulis Budi Satrio sebagai calon gubernur Jakarta dan Kaesang calon wakil gubernur Jakarta.
di saat foto duet budiastrio jiwandono
Di saat foto duet Budi Satrio Djiwandono dan Kaesang Pangarep untuk Jakarta 2024 viral.
Atau ramai dibicarakan di media sosial, Mahkamah Agung mengabulkan gugatan batas usia minimal pencalonan kepala daerah.
MA kabulkan gugatan batas usia minimal pencalonan kepala daerah yang diajukan Ketua Umum Partai Garuda Ahmad Rida Sabana.
Dengan termohon Komisi Pemilihan Umum, dalam gugatannya Rida meminta MA memperluas tafsir.
Syarat minimal usia peserta pilkada.
Menjadi terhitung sejak pelantikan pasangan calon terpilih, bukan terhitung sejak penetapan calon.
Dalam putusannya, MA meminta KPU mencabut pasal 4 ayat 1 huruf D PKPU nomor 9 tahun 2020.
Ketentuan ini mengubah syarat usia minimal bagi calon peserta pilkada.
Sebelumnya, pasal 4 ayat 1 PKPU menyatakan berusia.
Paling rendah 30 tahun untuk calon gubernur dan wakil gubernur.
Dan 25 tahun untuk calon bupati dan wakil bupati.
Atau calon wali kota dan wakil wali kota terhitung sejak penetapan pasangan calon.
Nah, berikutnya setelah permohonan uji materi dikabulkan MA,
Maka bunyi pasal 4 PKPU nomor 9 tahun 2020 ini berubah menjadi berusia paling rendah 30 tahun.
Untuk calon gubernur dan wakil gubernur.
Dan 25 tahun untuk calon bupati dan wakil bupati.
Atau calon wali kota dan wakil wali kota.
Terhitung sejak pelantikan pasangan calon terpilih.
Menanggapi unggahan soal foto duet Budi Satrio Kaesang for Jakarta.

Poster itu muncul karena adanya aspirasi dari masyarakat.
Habib menilai Budi Satrio yang juga keponakan dari Prabowo Subianto sebagai sosok muda yang cerdas.
Sehingga cocok memimpin Jakarta.
Tapi keputusan resmi soal siapa duet yang akan dijagokan Gerindra di Pilkada Jakarta.
Akan diumumkan setelah mendapat persetujuan dari Ketua Umum Prabowo Subianto.
Banyak sekali aspirasi masyarakat Jakarta.
Terutama masyarakat dari Jakarta Timur.
Yang ingin mencalonkan Mas Budi Djiwandono sebagai Gubernur Jakarta periode mendatang.
Mungkin karena sosoknya yang muda.
Kemudian cerdas, rendah hati, dan good looking.
Nah, ini terkait poster misalnya.
Ada Pak Budi Jiwandono dengan Mas Kaesang ya.
Saya pikir itu sebagai bentuk penyampaian adanya aspirasi masyarakat kepada kami.
Ya. Adapun keputusan resmi nanti akan diumumkan Pak Dasco berdasarkan putusan Pak Prabowo pada saatnya.